Kita kacau sejak saya mencoba mengajak Ubed bergabung.
Saya nggak tahu gimana prosesnya sampai kamu juga punya pikiran buat berkhianat.
Kalian kumpul semua dengan bekas partner dan anak buah saya.
Mau apa? Mau menghancurkan saya?
Lewat cara apa? Mau lapor polisi?
Memangnya kalian sendiri siapa?
Kalau saya masuk penjara lagi, memangnya kalian gak bakal kebawa?
Bukan hanya konspirasi kalian aja yang saya tahu.
Si Arman yang comel ke kakaknya Bun Bun, saya juga tahu.
Rosa yang mau dimanfaatkan Ubed yang sok pahlawan.
Boleh kenalan nggak?
Boleh-boleh aja, tapi buat apa?
Ya biar kenal.
Berarti gak ada gunanya dong kita kenalan.
Kalau nggak ada gunanya, buat apa kita kenalan?
Buat supaya kita jadi teman.
saya minta teman
saya mau nge nomer telepon kamu
Saya telpon kamu.
Kalau ada makan makannya, boleh.
Saya boleh ikut operasi?
Ikut sama siapa?
Sayanya aja lagi investigasi.
Udah, kamu fokus cari anggota baru aja.
Investigasi, bukan investasi.
Saya nggak ada waktu buat ngejelasinnya sekarang.
Gara-gara kamu nelpon, investigasi saya jadi kacau.

Iya. Kamu ini.
Ke rumah sakit jiwa.
Saya mau ketemu Putri dulu.
Terus ketemu bos sayapnya kapan?
Habis ketemu Putri.
Tapi orang tua Acung nggak punya uang buat biaya masukin ke rumah sakit jiwa.
Seperti ke rumah sakit biasa.
Pakai surat pengantar dari RT.
Tapi jangan bilang saya mau ketemu Putri dulu.
Bilang aja saya ada urusan.
Saya mau cari info supaya Acung bisa masuk rumah sakit jiwa.
Biarpun orang tuanya nggak punya biaya.
Saya harus kerja.
Arman mau nyusul.
Kamu diancam?
Itu cuma ancaman, gak usah takut.
Foto Deden pernah dipasang.
Ada tulisannya awas copet.
Semua anak buah Saeb yang udah keluar.
Kak Ubed udah gak mau.
Kamu kan tahu sendiri.
Anak buah sayap yang lain gimana?
Masih diancam juga?
Yang udah ditarik sayap lagi siapa aja?
Deden sama Bun Bun.
Aku punya ide.
Kamu masuk lagi.
Tapi kamu tetap gak berpikir buat jadi copet lagi.
Biar kamu aman dulu aja.
Biar dia berpikir kalau kamu bukan ancaman dia lagi.
Aku masih nggak ngerti.
Jadi.
biar dia berpikir
Yaudah, sekarang kamu sana dulu.
biar dia berpikir
biar dia berpikir
biar dia berpikir
biar dia berpikir
Kita kacau sejak saya mencoba mengajak Ubed bergabung.
Saya.
Nggak tahu gimana prosesnya sampai kamu juga punya pikiran buat berkhianat.
Kalian kumpul semua dengan bekas partner dan anak buah saya.
Mau menghancurkan saya?
Lewat cara apa?
Memangnya kalian sendiri siapa?
Kalau saya masuk penjara lagi.
Memangnya kalian gak bakal kebawa?
Bukan hanya konspirasi kalian aja yang saya tahu.
Si Arman yang comel ke kakaknya Bun Bun.
Saya juga tahu.
Rosa yang mau dimanfaatkan Ubed yang sok pahlawan itu juga saya tahu.
Kamu itu jangkung.
Cobalah berpikir dengan jernih.
Apa hubungannya?
Jangkung sama berpikir jernih, Bos.
Di sini sekarang markas kamu.
Kamu masih gabung?
Kamu nyopet di angkot yang lewat Talaga Bodas.
Jam 2 siang.
Dompetnya kamu buang.
Kan prosedurnya begitu.
Kamu buang di mana?
Masih ingat tempatnya?
Dompet sama isinya harus kembali.
Kamu udah ngaku.
Kalau dompet sama isinya nggak kembali.
Nanti urusannya sama polisi.
Diza, dompet aku.
Waalaikumsalam.
Dulu gitu.

Kayaknya mah kecopetan.
Aku gak bisa ke mana-mana.
Gak ada ongkos.
Capek atuh Diza.
Yaudah, kamu tunggu aja di situ.
Uangnya udah kamu setor ke Saeb?
Nanti kalau ditanya bos saeb gimana?
Kamu mau dilaporin polisi?
Banget.
Padahal saya nggak pernah ganggu dia.
Kamu tahu Bun Bun saya tarik lagi?
Kamu sudah lapor lagi sama kakaknya seperti waktu itu?
Jangan kira saya nggak tahu kalau kamu lapor sama kakaknya waktu itu.
Saya baru tahu tadi dari Deden.